Satu pengendara motor ini tergeletak tak berdaya di perempatan Harmoni Jakarta Pusat pada Minggu malam.
Dari keterangan saksi mata di lokasi kejadian, kecelakaan ini terjadi akibat satu pengendara sepeda motor ada yang nekat merobos lampu merah.
Akibatnya tabrakan sesama motor ini tak dapat dihindarkan.
Dua pengendara motor mengalami luka parah, salah satunya bahkan harus dievakuasi ke rumah sakit terdekat.
Lampu hijau jalan, sini sama-sama ngadu aja.
Oh, jadi adu banteng gitu, Mbak. Korbannya berapa orang, Mbak, tadi, Mbak?
Lukanya parah, Mbak?
Usai mengevakuasi korban, dua unit sepeda motor juga dievakuasi ke Pos Lantas Harmoni untuk kepentingan penyelidikan.
Kasus kecelakaan ini kini ditangani Satwil Lakalantas Metro Jakarta Pusat.
Sebuah truk tronton bermuatan tanah merah bernomor polisi B9891QC pada Minggu siang menabrak 3 unit mobil di kawasan Parung Panjang, Bogor, Jawa Barat.
Kecelakaan ini terjadi akibat truk tronton mengalami remblong saat melaju dari arah Tangerang menuju Bogor.
Saat peristiwa terjadi, sopir truk tronton melompat dari dalam truk.
Tiga unit kendaraan yang tertabrak rusak parah.
Kita akan
Belakang. Iya. Iya. Jadi dari belakang, tapi ternyata yang nabrak itu mobil truk besar. Menurut mereka.
Hmm.
Mobilnya loncat.
Kendaraan truk tersebut mengalami remblong.
Sehingga menabrak mobil-mobil yang ada di depannya.
Laka beruntun tersebut kini ditangani unit Laka Lantas Polres Bogor, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.